Calon Wakil Presiden nomor urut 02 Sandiaga Uno sejak lama mengagumi Sumatera Barat.
Bukan hanya keindahan alamnya, melainkan juga makanan-makanannya yang menggugah selera.
Dan dalam sebuah kesempatan ngevlog, produser lapangan CNN Indonesia,
Jone Dikambang, bersama mantan Sandiaga Uno yang juga mantan Wakil Gubernur DKI Jakarta ini juga mengungkapkan kesannya terhadap Tanah Minang.
Lari pagi merupakan aktivitas rutin yang dilakukan Sandiaga Uno sebelum memulai aktivitas kampanyenya menjelang pemilihan presiden.

hari pagi merupakan aktivitas rutin yang dilakukan sandiaga uno sebelum memulai aktivitas kampanyenya menjelang pemilihan presiden
Selain rutin berolahraga untuk menjaga staminanya, Sandiaga juga selalu didampingi infused water, yaitu air mineral ditambah irisan lemon dan madu.
Sampai berakhir biasanya jam 21.00 ataupun ke atas lah.
Ada tips nggak Pak untuk energize ataupun kemudian makan apa sih Pak?
Gitu, Pak. Saya aja kewalahan, Pak.
Jadi saya ada ini mana infused water saya nih.
Ini salah satunya nggak boleh ketinggalan, infused water.
Ini antioksidan yang tinggi.
Sisi juga di Gucci diajak lari kok nggak lari.
Dari kenyataan, Pak. Bobo.
Lari dan olahraga harus rutin, istirahat harus cukup.
Ya memang beberapa hari ini istirahat kurang, tapi kita harus pastikan istirahat cukup dan harus be happy.
Di sisi bisa lihat kegiatan kita bervariasi banyak.
Senyumnya, ketawanya, banyak nyanyi-nyanyinya, banyak interaksi bersama dengan emak-emak dan milenial.
Itu juga salah satu kunci kita untuk sehat.
Di dalam hati yang bahagia, insya Allah akan mengalir energi-energi positif kita untuk kita hidup.
Amin. Itu dia, Cawapres nomor 2 Sandiaga Uno, Sisi Aspasia, Devi Fitriani.